Begitu ngapa? Apa sih, Pak? Sakit. Sakit, abang sakit, jangan main cubit begitu, nafsu banget sih. Injek beling. Lebih dah. Jangan begitu Siapa? dong. Iya, emang siapa sih, Pak?
Apa sih pakai pula-pula lagi? Oh, pura-pura dalam perahu, pura-pura nggak tahu. Aku sedih, suamiku pergi dengan seorang. Ujuk busrak dah. Nenek Grandong lagi nyanyi di situ. Aku tak mau.

Bujuk buset. Dah. Mak. Woi. Waduh, waduh, waduh. Ini gua udah kayak ayam nelor di atas. Ngapain sih?
Tengah hari bengkak di sono. Turun. Turun kalau. Jangan, Be. Jangan hinakan aku. Aku sudah
Tak sanggup, Be. Biarkan gue mati, Be. Jangan, jangan kau paksa aku turun.
Siapa yang merhatiin?
Itu sendal Babe mau pakai.
Juga makan di situ.
Lu mah terlalu.
Nggak mau pakai.
Asal lu tahu aja nih, Be, ya.

Sendal lu. Sendal gue.
Mak.
Udah nangis nyanyi lagi kayak film India lu.
Kenapa, kenapa?
Koko lagi sedih kok.
Jangan dimarahin, Kong.
Kuasa Diego.
Gua dikasih talang.
Dikasih talang tempat air.
Bukan itu, apa ya?
Oh, ditalak.
Baru talak atu.
Sama aja bohong.
Lu belum cerai.
Sekarang lu sabar.
Lu berusaha tunjukin sama laki lu.
Bahwa lu itu bini yang baik.
Orang sabar itu dikasih sayang Allah.
Sekarang baru ditalak atu.
Berarti lu bisa masih rujuk.
Bahwa lu itu istri bini yang berbakti sama suami.
Jadi seorang istri.
Yang teraniaya oleh
Saatnya buka puasa.
Maju dikit bangkunya ya.
Jepit.
Iyutnya ke.
Hehehe, tenan ya.
Sekarang.
Salah.
Jangan begitu ngapa?
Sih, Pak?
Jangan main cubit begitu, nafsu banget.
Lebih.
Jangan begitu.
Iya, emang siapa sih, Pak?
Siapa sih, siapa sih?
Pakai pula-pula lagi.
Oh, kura-kura dalam perahu.
Pura-pura.
tidak tidak tidak
ah burung kuda liar
Di situ gangguin aja ya.
Agak marah be.
Gua kagak marah be.
Marah ya?
Ya.
Sabar ya.
Lah, Kang Haji sabar.
Sabar.
Ibu nggak marah.
Dia orangnya nggak ambekan.
Harus sabar ya.
Kali ini dapat pembantu pinter ya.
Mang, mang, mang.
Gitu dong, Ci.
Terima.
Untuk warga Gang Dangdut.
Kan Po Ella sekarang udah kaya nih.
Makanya Po Ella mau bangun mall.
Juga ada pengumuman sedikit.
Ini ada berita mengasihkan.
Bang Gino pengen menikah dengan Ella.
Rok.

Nih. Dasarnya grandong.
Us.
Di mana lagi belinya?
Kalau sepatu si Mas masih banyak.
Ampun dah.
Mana duit cekak banget.
Tinggal segini 200 ribu.
Ya yang Eya, ya yang Eya ada-ada aja dah.
Tapi yang namanya cinta.
Emang butuh pengorbanan.
Bang Ipan mau beli sepatu emas.
Mintanya kudu sepatu emas.
Mendingan bikin aja.
Nah, bener tuh.
Daripada beli, mendingan bikin aja.
Dari Tante Berta.
Jangan-jangan tuh sepatu dibikin dari kulitnya dia kali ya?
Ah, buang kemari aja dah.
Ih.

bodoh amat lah

itu memang beneran ya

Ya, sepatu kesayangan gue ke mana?
Bener-bener dah yang ngambil dah.
Bang Milok begini doang mah.
Dulu gua lama kerja di furnitur.
Kayaknya sepatu luar aja kalah nih sama hasil produk gue.
Kayaknya Yayang Eya ini hari bakalan nerima cinta dan lamaran Bang Ipran.
Soalnya Bang Ipran.
Udah ngebawa.
Bawain. Pesennya.
Jadi pengen tahu. Isinya apaan ya, Bang ya?
Isinya ini sepatu emas.
Susah banget sih.
Berarti Bang Ipran udah ngebuktiin ya cinta abang.
Asli ini emas beneran.
Eh, abang.
Nyampah.

Ini udah orang kaya, Bang.
Gak bisa dong begini caranya.
Ini beneran.
Ini emas beneran, sayang.
Bentuknya kayak begini.
Sepatu gue jadi jelek begini ya?
Bang Ipan, kok bisa sih?
Pada nuduhin gue ya.